Beberapa saat lagi sudah akan weekend. Biasanya orang-orang akan berlibur, terutama warga Jakarta biasanya akan ke Bandung.
Suka bingung di Bandung tuh suka mau ngapain lagi.
Nah, selain kuliner ini juga ada tempat atau transportasi wisata yang biasa digunakan di sana.
Di mana pemerintah Kota Bandung ini juga kembali mengaktifkan bandros sebagai alat transportasi wisatanya.
Iya, pengoperasian bus wisata atau Bandros ini memang dihentikan sejak terjadi sebuah peristiwa yang kurang enak.
Karena ada seorang penumpang yang meninggal dunia pada akhir 2014 kemarin.
Pada awal 2017 ini, Bandros atau Bandung Tour on Bus kembali menjelajahi jalan-jalan kota Bandung.
Saya dan sejumlah warga lainnya tertarik untuk menumpang bus yang menjadi salah satu ikon wisata Kota Bandung ini.
Penasaran dan kan ada di Bandung.
Aja gitu. Belum sih, baru kali ini. Kenapa pengen naik bandros, Bu? Biar kekinian kan. Anak-anak masih pengen naik lagi, pengen naik bis, naik bis bilangnya gitu. Oh gitu. Biasanya berapa kali naik bandrosnya? Sekali aja. Seminggu sekali? Enggak sih, sedapatnya kan harus daftar dulu.
Saat ini, Bandros beroperasi di beberapa rute.
Antara lain, Jalan Asia Afrika yang penuh dengan gedung bersejarah, Jalan Lembong dengan ikon-ikon perjuangan,
Dan Jembatan Pasupati, landmark baru Kota Bandung.
Dengan desain baru tanpa penumpang di atap, Panros kini juga dikelola oleh komunitas Mang Dudung. Di belakang ada yang mulai. Ada mulai.
Singkatan dari Masyarakat Bandung Peduli Bandung.
Dari hakikat awalnya kendaraan ini tidak berbayar.
Karena kendaraan ini adalah bantuan berbentuk CSR yang diberikan oleh pendonor kami.
Dan dijalankan oleh pihak kami.
Nanti masyarakat mendapatkan tiket itu berdasarkan mereka melakukan pembayaran pajak di Kota Bandung.
Dalam waktu dekat, pemerintah Kota Bandung akan menambah armada dengan sejumlah bus baru.
Rencananya pemerintah Kota Bandung sendiri sudah menganggarkan untuk.
Pembelian bus bandros gitu.
Tapi unitnya belum kita pastikan karena tahun ini kita masih proses lelang ya.
Yang keduanya, dari CSR ini tentu kita masih membuka peluang gitu untuk perusahaan-perusahaan yang ingin berkontribusi gitu.
Bandros atau Bandung Tour on Bus merupakan salah satu pariwisata yang kreatif di Kota Bandung.
Selain memanjakan wisatawan dengan berkeliling kota Bandung,
Bandros juga memberikan pemahaman tentang sejarah yang ada di Kota Bandung.
Artawi Maditya, Bandung.